sayang sayang lah pegang pegang entah kan papa aja kan kamu usir
Gimana tadi jalannya macet?
Kok sama Jessica sih?
Ngapain coba mereka berdua di sini?
Apa jangan-jangan mereka mau ngebahas soal perusahaan?
Tapi kok berduaan aja ya?
Harusnya kan kalau ngobrolin soal perusahaan, harusnya ada timnya dong.
Ada gue, ada Pak Bobi.
Tapi ini kenapa berduaan coba?
Apa gue samperin aja kali ya?
Gue harus tahu sebenarnya mereka ngapain berduaan di sini.
Kamu yang akan gantiin Sena kan?
Iya, betul.
perkenalkan saya reni

oh iya betul betul
Saya yang akan brief kamu.
Oh, iya. Silahkan duduk.
Iya, terima kasih.
Sorry ya kelamaan nunggu.
Saya tadi masih ada urusan dulu.
Jadi seperti itu, Pak Nino.
Kalau gitu sekarang kita bisa aja langsung bahas tentang konsep yang perusahaan Pak Nino ajukan ke perusahaan saya.
Oke, oke, saya jelasin karena konsep dan desain yang sudah saya buat ini memang berdasarkan briefing dari perusahaan Bu Jessica.
Jadi detailnya seperti ini nih.
Oh ya Vel, berkas yang saya minta udah kamu bawa semuanya?
Udah, Pak, aman semuanya.
Mbak Jessica mau sekalian bareng aja?
Tidak perlu, Felis, terima kasih. Silakan duluan.
Taksi saya juga udah datang kok.
Bisa jadi Adi malah sudah membuka hatinya.
Tapi untuk wanita lain.
Dan orang itu adalah Felis.
Jadi seperti itu. Kira-kira gimana?
Apa bisa kita lanjutkan?
Bisa Pak Nino, silahkan dilanjutkan, maaf ya.
Ya, jadi gimana?
Mungkin jika di luar kantor ada baiknya biar lebih santai bicaranya.
Panggil nama aja Jessica.
Ya, biar lebih cair suasananya.
Kita pernah kenal sebelumnya, cuman saya harap sih tetap bisa profesional.
Jujur saya juga sangat berharap seperti itu.
Iya, dan saya juga meminta maaf ya atas sikapnya Elsa kemarin.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Nggak apa-apa, karena saya tahu Elsa kan bagian dari tim Anda kan.
Jadi apa pun pendapatnya ya harus saya dengarkan.
Makanya saya akan coba jelasin untuk perihal kurangnya di mana.
Biar kita bisa perbaiki untuk final desainnya.

Jessica belum ngasih kabar ya?
Mungkin Jessica belum juga ngedapetin informasi apa-apa soal Elsa.
Cucu Oma. Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Ada siapa nih? Lihat deh.
eh eh oh sini mas
Sama oma. Mau sama oma.
Mau main di dalam?
Ada mainan nggak? Ada mainan nggak?
Mau main ke sana.
Mau sama Oma ke sana.
Kamu kan masih belum sehat betul.
Nah, baru sembuh.
Masa udah jalan sendirian?
Hati-hatilah, Nak.
Iyalah, pasti hati-hati kok aku.
Nanti jangan lupa dimakan ya.
Pengen minta ketemuan.
Ada yang belum kamu tahu soal Elsa, nak.
Beberapa waktu yang lalu.
Ya ampun, aku baru tahu loh masalah ini.
Masalahnya Mas Al juga nggak cerita apa-apa sama aku.
Gak ada waktu yang tepat.
Pegang-pegangan tangan papa aja kan kamu usir.
Kalian mau berduaan, mau.
Bermesraan udah kangen juga dan.
Melihat kemarin nggak mungkin kan Al akan menceritakan hal ini.
Mas Al juga lagi mempersiapkan aku ulang tahun kan.
Mungkin dia tidak mau mengganggu momen itu.
Ya dia akan tahu lah.
Mana waktu yang terbaik buat cerita.
Tapi coba nanti aku tanya sama Mas Al deh.
Ya, kamu tanyain deh.
walaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh
Duduk, duduk di sini.
Ayo, duduk ya. Terima kasih.
Kita kan keluarga.
Tapi kok kamu tahu aku ada di sini?
Ya tanya lah.
Kalau nggak tanya mana saya tahu.
Aku pengen nanya sesuatu deh, Mas, sama kamu.
Kamu kenapa nggak cerita?
Soal penculikan Elsa.
Bukannya nggak mau cerita.
Belum ada waktu yang tepat aja untuk cerita ke kamu.
Kamu kan kemarin sakit.
Terus habis sakit juga.
Langsung jalan-jalan kan.
Saya pengen buat kamu seneng dulu.
Takutnya kamu khawatir kalau saya cerita.
Ya pasti khawatir lah.
Kan aku istri kamu.
Ya kalau nggak kenapa-napa.
Kemarin nggak mungkin jalan-jalan kan?
Tapi katanya kepalanya sakit.
Ya, dari awal saya datang juga kepala saya sakit.
Karena mama sama papa juga nggak tahu Elsa lagi ada di mana.
Karena Elsa diusir sama mama.
Nanti seperti itu pemotretan yang akan kamu lakukan. Dan untuk budget sudah sesuai dengan yang disebutkan.
Bagaimana? Kamu setuju?
Oh ya sudah, kalau memang kamu sudah setuju, kamu bisa langsung datang aja ke lokasi pemotretan ya.
Elsa maaf ya, tapi sebenarnya kamu perhatikan nggak sih semua yang sudah saya jelaskan dari tadi?
Iya, saya perhatikan. Tapi maaf ya, saya tinggal sebentar ya karena ada urusan penting di sebelah sana.
Sebentar aja ya.
Aneh banget sih ini orang. Dikasih kerjaan kok sikapnya kayak gini.
Sebenarnya niat kerja nggak sih?
Aku harus ngomong nih ke Sena. Sikap penggantinya sama sekali tidak profesional.